Bupati Lampung Selatan Zainuddin Hasan terjaring operasi tangkap tangan KPK Jumat dini hari.
Zainuddin diduga terkait suap sejumlah proyek infrastruktur.
Zainuddin Hasan tiba di gedung KPK Kuningan, Jakarta Selatan pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Selain menangkap Zainuddin Hasan, KPK menangkap 11 orang lainnya.
Orang yang ditangkap diketahui dari unsur kepala daerah, anggota DPRD, swasta, dan pihak terkait.
KPK melaksanakan operasi tangkap tangan dari Kamis 26 Juli sampai Jumat pagi 27 Juli 2018.
Dari keterangan Humas KPK, penangkapan berdasarkan informasi masyarakat tentang dugaan transaksi uang.
Saat penangkapan, tim KPK menyita uang tunai 700 juta rupiah dalam pecahan 100 ribu dan 50 ribu rupiah.
Diduga transaksi terkait suap sejumlah proyek infrastruktur di Lampung Selatan.
Koresponden CNN Indonesia Roni Satria di gedung KPK Jakarta.
Roni, apa persisnya kasus yang menjerat Zainuddin Hasan?
Orang lain yang ditangkap bersamanya?
Selamat sore Putri.
Benar sekali bahwa sekitar pukul 13.38 waktu Indonesia Barat tadi,
Zainuddin Hasan selaku Bupati Lampung Selatan tiba di gedung KPK.
Setelah sebelumnya pada dini hari dilakukan operasi tangkap tangan oleh KPK di Lampung Selatan.
Yang diduga adanya suap terkait dengan proyek infrastruktur.
Ada 12 orang total yang dilakukan penangkapan oleh KPK.
Namun yang dibawa ke gedung KPK.
Jakarta hanya sekitar 4 orang termasuk Bupati Lampung Selatan Zainuddin Hasan.
Kalau kita tahu Bupati Lampung Selatan ini merupakan adik dari Ketua MPR RI Zulkifli Hasan.
Yang juga ketua umum dari Partai Amanat Nasional.
Namun kalau kita lihat tadi pemeriksaan masih akan dilakukan hingga 1 kali 24 jam nantinya.
KPK untuk menentukan status dari masing-masing terperiksa.
Yang nantinya akan disampaikan melalui konferensi pers.
Kalau kita lihat memang kasus.
Penangkapan ataupun operasi tangkap tangan yang dilakukan terhadap kepala daerah ini bukan hal yang pertama, Putri.
Sepanjang 2018 saja ada sekitar 14 operasi tangkap tangan yang melibatkan bupati, wali kota, termasuk gubernur.
Di sepanjang wilayah ataupun di beberapa wilayah di seluruh Indonesia.
Yang memang bisa dikatakan cukup meningkat jumlahnya dibandingkan dengan tahun 2016 dan tahun 2017.
Yang bisa dikatakan kurang dari 10 OTT seperti itu terhadap kepala daerah.
Ini memang seperti yang tadi Anda juga telah sampaikan.
Terkait apa yang disampaikan.
Bagaimana kepala daerah ini memang seharusnya untuk menjaga wewenangnya.
Karena memang ini menjadi celah yang saat ini memang dimonitor oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Terkait dengan bagaimana kemudahan untuk memuluskan suatu proyek dan lain sebagainya.
Menjadi celah yang dimanfaatkan oleh kepala daerah.
Nah, tentunya kalau kita lihat integritas dan bagaimana nantinya pemeriksaan ini masih terus dilakukan.
Untuk melihat siapa siapa saja pihak yang terkait ataupun terlibat.
Memang kalau kita lihat ada sejumlah bukti ataupun barang yang disita oleh KPK.
Sejumlah uang 700 juta rupiah dalam pecahan 100 ribu dan 50 ribu rupiah.
Menjadi awal untuk melihat memang adanya transaksi yang dilakukan.
Tentunya detail-detail ataupun rincian terkait dengan apa kasus sebenarnya dan siapa saja yang terlibat.
Kita masih menunggu dengan apa yang disampaikan oleh KPK nanti dalam konferensi pers, Putri.
Roni Satria langsung dari gedung KPK.